Setelah sukses mengerjakan 250 gerbong kereta pesanan negara Bangladesh,
PT Inka Madiun kembali memenangkan tender pengadaan kereta api bandara di Indonesia.
Dengan nilai kontrak 70 juta dolar Amerika.
PT Inka menang tender setelah mengalahkan raksasa industri dari Cina, Korea, dan Jepang.
Gudang-gudang produksi PT Industri Kereta Api Inka di Kabupaten Madiun, Jawa Timur.
Tidak pernah sepi.
Selama 4 bulan terakhir, PT Inka menggenjot produksi guna memenuhi target pesanan.
Yang harus rampung pada Agustus mendatang.
Baja-baja dirangkai, membentuk sebuah kereta yang nantinya akan dioperasikan.
Di Bandara Internasional Soekarno-Hatta dan Minangkabau.
Sampai sejauh ini belum ada kendala yang begitu berarti dalam proses produksinya.
Dan mudah-mudahan nanti sesuai dengan yang ditargetkan pemerintah.
Di bulan Juli Agustus kereta itu sudah ada di Jakarta.
Setelah menyisihkan kompetitor dari Korea.
China dan Jepang, PT Inka memenangkan tender pengerjaan lebih dari 10 set kereta.
Untuk Bandara Soekarno-Hatta.
Nilai kontraknya 70 juta dolar Amerika atau sekitar 930 miliar rupiah.
Pabrik kereta api ini hanya satu-satunya di Indonesia.
Di Inka ini milik bangsa ini.
Ya, harapan kita semua kereta-kereta di Indonesia ini bisa diproduksi di dalam negeri sendiri.
Kereta api bandara ini menjadi bukti bahwa industri perkeretaapian nasional
mampu meningkatkan eksistensinya dalam dunia transportasi.
Di sisi lain, pemerintah harus membuat regulasi yang berpihak.
Dan memberikan kepercayaan penuh kepada anak bangsa untuk terus berkarya dalam bidang transportasi.
Eka Rima, Madiun.